Tiga lembaga pencegahan dan juga pemberantasan korupsi.
Yakni Polri, KPK, dan juga Kejaksaan Agung.
Melakukan penandatanganan nota kesepahaman dalam pemberantasan korupsi.
Salah satu isi nota tersebut mengharuskan salah satu lembaga.
Untuk meminta izin kepada pimpinan lembaga lain.
Apabila akan melakukan penggeledahan atau pemanggilan terhadap anggota.
Yang diduga terlibat tindak pidana.
Pembinaan Aparatur Penegak Hukum Pasal 3 ayat 1.
Nota kesepahaman ditandatangani Ketua KPK Agus Raharjo.
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Dan Jaksa Agung HM Prasetyo di Mabes Polri Jakarta pada Rabu siang.
Kesepakatan ini tertuang dalam surat tiga lembaga penegak hukum.
Tentang kerjasama dalam pemberantasan tindak pidana korupsi.
Ada 15 butir atau pasal yang tertuang dalam MOU kerjasama.
Ketiga lembaga penegak hukum ini.
Di antara butir.
Kesepakatan yang mengatur tentang teknis pemanggilan aparat atau petugas.
Yang tersangkut kasus korupsi.
Hingga tata cara penggeledahan yang dilakukan di kantor KPK.
Polri, maupun Kejaksaan Agung.
Namun permintaan izin kepada pimpinan lembaga lain.
Tidak berlaku apabila terjadi operasi tangkap tangan.
Poin permintaan izin terhadap pimpinan lembaga.
Mengingatkan publik terhadap ketegangan yang kerap terjadi.
Antara lembaga Polri dan KPK.
Dalam melakukan penyidikan lintas lembaga.
Kami selalu berkomunikasi dengan para pimpinan.
Sehingga ketika ada masalah-masalah yang melibatkan dua instansi.
Kita carikan jalan keluar yang terbaik melalui komunikasi.
Saya pikir itu.
Nota kesepahaman ini sendiri dibuat untuk meningkatkan sinergi kerjasama.
Dan koordinasi ketiga lembaga penegak hukum.
Dalam pemberantasan korupsi.
Kerjasama ini berlaku hingga 3 tahun ke depan.
Mou itu adalah pembaruan dari MOU kita yang lama.
Dari tahun 2016 MOU itu habis.
Kemudian kita perbaiki.
Kita perbarui hari ini.
Dan akan berlaku sampai Maret 2019.
Sementara DPR menilai MOU ini merugikan KPK.
Dalam melakukan penggeledahan dan pemeriksaan.
Atas anggota Polri dan Kejagung.
Alasannya, KPK harus meminta izin Polri dan Kejagung.
Jika ingin melakukan penggeledahan.
Serta pemeriksaan kepada anggota institusi tersebut.
Tentu sebelum membuat keputusan untuk menandatangani MOU.
Semua yang Anda sampaikan tadi.
Pimpinan KPK sudah mempelajari segala sesuatunya.
Saya kira tidak ada soal karena penggeledahan yang dimaksud.
Berbeda dengan operasi tangkap tangan.
Dalam hal operasi tangkap tangan tentu tidak diperlukan izin.
Tapi penggeledahan saya kira sesuatu yang memang harus diatur.
Jauh sebelum itu MD3 misalnya sudah mengatur ketentuan tentang bagaimana.
Apa namanya, bagaimana proses penggeledahan yang harus berlaku di kompleks parlemen itu.
Komplek ini.
Ini saya kira sesuatu yang memang harus diatur.
Bukan berarti atau jangan ditafsirkan sebagai semangat untuk menghalang-halangi.
Upaya KPK untuk melakukan upaya pemberantasan korupsi di negeri ini.
Ya, ini kan institusi penegakan hukum yang harusnya memang
Harus ada semacam protap ya.
Kita juga belum tahu apa isi dari MOU tersebut.
Tapi Kejaksaan dan KPK punya tupoksi masing-masing.
Yang jelas kan jangan sampai nanti kalau satu sama lain demikian.
Terus misalnya ada yang tersangkut, ya jangan sampai justru itu menjadi.
Upaya untuk melindungi gitu loh.
Aparat penegak hukum kan juga sama kedudukannya di dalam hukum.
Namun DPR menilai tidak ada yang perlu dikhawatirkan dalam MOU tersebut.

KPK tetap dapat bekerja maksimal dalam proses pemberantasan korupsi.
Eko Ardi, CNN Indonesia.